Mahkamah Konstitusi telah siap menerima pengajuan perkara perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU.
Pelayanan PHPU akan dibuka selama 3 kali 24 jam bagi sengketa pileg dan 3 hari bagi sengketa pilpres.
MK sudah menyiagakan ratusan petugas dan 10 meja pelayanan yang akan bekerja 24 jam selama 3 hari mendatang.
Untuk melayani pemohon yang akan mengajukan perkara PHPU.
Sesuai dengan amanat undang-undang, hanya pelapor yang memiliki legal standing yang bisa mengajukan permohonan PHPU kepada MK.
Artinya hanya partai politik yang bisa mengajukan gugatan untuk pileg dan paslon capres-cawapres atau kuasa yang ditunjuk untuk perkara pilpres.
MK akan memproses pengajuan yang masuk jika telah memenuhi persyaratan yang ditentukan.
Untuk Pilpres, ini strategi Mahkamah Konstitusi sesuai PMK nomor 5 2018 itu memang diprioritaskan dulu.
Karena undang-undang menyatakan sengketa hasil pilpres itu harus selesai 14 hari. Kan begitu.
Makanya MK menyelesaikan dulu pilpres baru kemudian pileg.
Hari ini sama-sama karena SK KPU itu kan penetapannya dua-duanya ditetapkan dalam satu SK, Pilpres maupun Pileg.
Jamnya 0146 WIB tadi kan, maka pengajuan permohonannya berhimpitan.
Tapi sekali lagi untuk Pilpres itu akan kita registrasi nanti 11 Juni.
Juni registrasi, artinya permohonan sudah berubah menjadi perkara.
Nanti tanggal 14 baru kita akan mulai persidangan-persidangan.
Sampai nanti tanggal 28 Juni itu pengucapan putusan.